Isi besar, itulah tema Satu Meja The Forum malam ini, telah hadir di studio dari ujung sebelah kanan.
Sekjen Partai Nasdem Hermawi Taslim.
Lalu kemudian Ketua DPP PDIP Sukur Nababan.
Kemudian Wakil Ketua Umum Partai Golkar Ahmad Doli Kurnia.
Wakil Ketua Umum PAN Viva Yoga Mauladi.
Dan pengamat politik Siti Zuhro.
Melalui sambungan Zoom ada Ketua Umum Projo Budi Arie Setiadi.
Kemudian ada ahli hukum tata negara Zainal Arifin Mohtar.
Dan kemudian ada politisi dari PSI Ade Armando.
Oke, saya akan mulai diskusi dari Bang Doli dulu.
Jokowi tadi kan Pak Erlangga mengatakan sangat erat sekali akan ke Golkar.
Ya sebenarnya kalau hubungan antara Golkar dengan Pak Jokowi memang selama ini cukup baik, cukup dekat ya.
Karena ini adalah konsistensi kami Partai Golkar yang sejak awal di pemilu 2019 itu.
Mengambil posisi sebagai partai pengusung dan pendukung Pak Jokowi.
Dan kita selama 5 tahun ini konsisten memberikan dukungan dan mengawal kebijakan-kebijakan.
Pemerintahan Jokowi dan Pak Maruf Amin.
Cuma sebelum itu ya, maksud saya begini, ini saya kira juga harus kita luruskan ya.
Akhir-akhir ini kan banyak sekali yang ya katakanlah memojok-mojokkan Pak Jokowi ya.
Mulai dari soal isu netralitas, soal kemudian kecurangan dan macam-macam.
Nah, ini arah arahnya mau membenturkan antara Pak Jokowi dengan Golkar gitu.
Jadi menurut saya ini nggak boleh kita.
Apa namanya ya, kita perluas gitu.
Jadi kalau posisi Pak Jokowi, saya kira apa yang disampaikan oleh saudara Grace Natalie.
Bahwa Pak Jokowi harus berdiri di atas semua golongan, di atas semua partai politik.
Nah, memang mungkin ya di koalisi Indonesia Maju ini pernah ada pembicaraan lepas.
Bagaimana supaya memang kedua tokoh ya, yang presiden insya Allah nanti kalau misalnya.
Memang selesai rekap KPU, Pak Prabowo betul-betul terpilih sebagai presiden dan wakil presidennya Mas Gibran.
Ini juga harus ditempatkan sebagaimana sistem kita.
Tapi juga Pak Jokowi yang memang selama ini kita anggap juga punya cukup kontribusi.
Dan memang energi masih cukup juga kita harus tetap hormati dan mungkin saran masukannya kita bisa.
Nah, makanya di dalam Koalisi Indonesia Maju itu pernah ada pembicaraan lepas.
Di antara pimpinan atau ketua umum partai itu bagaimana supaya kerjasama politik.
Atau yang disebut Koalisi Indonesia Maju ini bisa terus dirawat.
Cenderung mau dipermanenkan menjadi kerjasama politik yang permanen.
Ya mungkin ya ada yang mungkin tercetus namanya Barisan Nasional gitu.
Nah, walaupun saya nggak pernah dengar langsung istilah.
Barisan Nasional kecuali tadi yang disampaikan oleh kemarin saudara Grace Natali itu.
Nah, ini penting karena kami menganggap bahwa apa yang disampaikan oleh Pak Prabowo itu.
Dan juga Mas Gibran ini kan visinya visi besar.
Turunannya program-program yang banyak dan besar-besar juga programnya.
Jadi 5 tahun ini untuk menjalankan program yang cukup besar itu tentu butuh situasi yang kondusif.
Nah, kalau misalnya koalisi yang selama ini cukup solid bisa dirawat.
Ini akan menjadi modal politik yang cukup.
Nah, yang kedua, kita juga menghadapi event event politik yang dalam waktu dekat ini ada pilkada.
Ya tentu semua saya kira karena sekarang ini kan pemilunya agak berbeda.
Pileg dan pilpres itu dekat dengan pilkada.
Chemistry yang terjadi di koalisi Pilpres itu pasti akan menjadi modal pembicaraan.
Walaupun nanti konfigurasinya belum tentu bisa harus sama di pilpres.
Nah, hal hal seperti itu yang sebetulnya pernah menjadi pembicaraan lepas.
Bahwa kemudian nanti formatnya seperti apa.
Apakah dijadikan organisasi resmi?
Apakah kemudian ada ketuanya?
Itu belum sampai pembicaraan gitu.
Ini sebetulnya digagas oleh PSI di mana Pak Jokowi menjadi ketua dari.
Koalisi besar itu konkretnya seperti apa, Pak Ade?
Dengar, tapi suara saya masuk nggak?
Persisnya sebetulnya apakah memang sudah rela?
Katakanlah kalau Pak Jokowi kemudian pindah ke Golkar gitu.
Atau memimpin koalisi besar atau gimana?
Tetapi satu dulu sebelum kita lanjutkan diskusi kita, Mas Budiman.
Ini kan persoalan pileg, pilpres ini kan belum selesai semua nih.
Artinya ini masih banyak masalah, Mas Budiman.
Jadi ini di sebelah kanan saya 01 tentu masih memverifikasi.
Merekapitulasi seluruh persoalan-persoalan nanti untuk dibawa ke MK atau ke mana nanti yang.
Bisa memutuskan dan menyelesaikan itu.
Di bidang hukum kami di apa yang dikomandoi oleh Todung Mulia Lubis.
Nah, berarti asumsi kita kan belum ada yang menang ini.
Tetapi ada satu judul diskusi kita yang saya setujui malam hari ini.
Diskusi itu. Ya pertanyaan itu harus ke beliau.
Ya kalau PDI Perjuangan konsisten.
Ya setelah selesai presiden ya udah balik jadi masyarakat, jangan cawe-cawe.
Biarkan yang menang jadi presiden itu yang ngatur negara.
Kalaupun dimintai pendapatnya kan ada Watimpres.
Walau itu jauh sekali itu.
Tentu kan masyarakat tahu ya apa yang dialami oleh PDI Perjuangan.
Tetapi tidak perlu lagi saya buka pada malam hari ini, intinya impossible thing.
Makanya yang dirapatkan Mas Dul ini.
Nah, pertanyaannya sebenarnya dengan isu-isu yang dikeluarkan oleh PSI adalah.
Apakah memang di Golkar itu bisa memahami hal-hal seperti itu?
Banyak kader-kader bagus di Golkar, ada Mas Doli dan yang lain-lain.
Tiba-tiba belum punya KTA.
Masuk KTA, 2 hari kemudian jadi ketua umum seperti yang ada di partai lain.
Bung Mas Muni, Budi Arie Setiadi, Ketua Umum Projo.
Kalau bagi relawan, ini sebaiknya Pak Jokowi larinya ke mana?
Apakah memimpin koalisi besar atau ke Partai Golkar atau gimana?
Yang pertama kita tunggu dulu keputusan pengumuman resmi dari KPU tanggal 20 Maret 2000.
Yang kedua, bahwa Pak Jokowi ini akan berhenti menjadi presiden tanggal 20 Oktober 2025.
Jadi masih ada waktu 7 bulan. Dan.
Dan 7 bulan itu waktu yang cukup lama untuk bisa menyelesaikan, menyelenggarakan.
Atau menuntaskan berbagai agenda yang masih belum bisa dituntaskan.
Nah, yang ketiga, jadi dalam 7 bulan itu masih banyak yang bisa kita kerjakan untuk bangsa dan negara ini.
Yang ketiga mengenai apakah Pak Jokowi akan berlabuh ke Partai Golkar atau yang lain atau memimpin koalisi.
Ini kami menganggapnya, menilainya ini bagian dari dinamika politik, gagasan.
Tetapi bahwa Pak Jokowi itu kan warga negara.
Bahwa beliau terjun lagi atau terlibat lagi dalam partai politik, dalam partai tertentu atau partai politik tertentu.
Kita tunggu aja, waktunya masih ada 7 bulan kok.
Ojo kesusu gitu ya? Bukan.
7 bulan itu waktu yang panjang untuk berbuat banyak hal untuk bangsa.
Tapi kalau relawan maunya ke mana Mas Muni?
Tunggu aja berproses dengan baik.
Kan dinamika ini kan tiap bulan kan Kejutan. nggak disebut ya.
Kalau Viva ini kan sebenarnya kan dulu sempat juga nyinggung-nyinggung ke PAN.
Mendekatnya ke kuning, ke Golkar ya? Iya ya.
Jadi gini, menjelang kampanye itu Mas Budiman.
Menggunakan Jokowi sebagai salah satu faktor yang determinan.
Baik itu mau
Jokowi efek maupun menjadi antitesa dari Jokowi.
Kalau 02, 03 kan mengambil Jokowi efeknya.
Jadi PAN juga sama.
Dan karena tingkat dari kepercayaan publik itu di atas 70.
Maka masyarakat menilai bahwa kinerja dari Pak Jokowi itu baik.
Seluruh pasangan calon menjadikan Jokowi sebagai faktor determinan.
Baik itu Jokowi Efek maupun antitesa Jokowi.
PAN melakukan sebuah kegiatan politik dengan berkampanye.
Dan sejujurnya memang antara PAN dan Pak Jokowi ini hubungannya relatif baik.
Kita katakan, wah, Pak Jokowi ini sudah jadi keluarga besarnya PAN.
Jadi memang suasana dari proses kampanye itu yang menggunakan bahasa bahasa sederhana.
Itu baik personifikasi maupun pleonasme atau hiperbol seperti itu.
Nah, sekarang ini persoalannya sekarang untuk koalisi besar.
Jadi kami di Koalisi Indonesia Maju.
Memang berharap bahwa untuk ke depan ini bisa simetris.
Dan bisa sinergis terutama untuk menghadapi pilkada.
Tetapi dari pengalaman empiris.
Membuktikan bahwa konfigurasi politik nasional itu tidak konkordan.
Atau tidak berbanding lurus dengan konfigurasi politik daerah.
Sehingga itulah yang menyebabkan adanya variasi variasi koalisi.
Contoh misalnya PDI Perjuangan juga berkoalisi dengan PKS kok gitu.
Menjadi sebuah pertanda bahwa komitmen untuk membangun koalisi Indonesia Maju itu baik.
Tapi untuk menghadapi pilkada itu banyak variasi variasi.
Tergantung kepada nilai domestik dari daerahnya sendiri. Baik.
Bang Ade, jadi gagasan PSI Pak Jokowi memimpin koalisi besar nih konkretnya gimana Bang Ade?